Seorang ayah di Kabupaten Bandung ditangkap polisi karena dua kali menghamili anak kandungnya sendiri.
Anaknya yang sekarang sudah berusia 31 tahun itu mengalami keterbelakangan mental.
Seorang perempuan 31 tahun dengan keterbelakangan mental dihamili ayah kandungnya hingga dua kali.
Saat ini korban sedang hamil 7 bulan, sedang anak pertama sudah berusia 11 tahun.
Pelaku ditangkap atas laporan istri atau ibu korban.
Dan yang kedua, jadi dari pengakuan dari 11 tahun lalu, anaknya ditanya tidak mengaku bahwasanya orang tuanya melakukan.
Di hamil yang kedua ini mengakui sudah berumur 7 bulan dalam kandungan bahwasanya orang tuanya lah yang melakukan.
Saat ini pelaku ditahan dan terancam hukuman maksimal 15 tahun penjara.